Ya.
Itu Raden kenapa didorong-dorong atuh?
pak mat bener
Paman, benar. Paman, tunggu aku membunuhnya, Paman.
Sudah sangat jelas.
Kamu tidak bisa mengelak lagi.
Banyak saksi mata yang melihat kamu yang mencabut pedang itu.
Dari tubuh Adipati Arya.
Bebek kok diam?
Daripada aku bunuh kau.
Siapa kau sebenarnya?
Aku adalah istrimu, Kanda Prabu.
Siapa kau sebenarnya?
Apa yang terjadi?
Aku

mereka itu semua mukkas
Ajar kau, Siliwangi. Kau sudah menjebakku di depan orang banyak. Tangkap dia.
Aku harus kabur.
Tenaga dalam Siliwangi sudah jauh berkembang.
Dibanding saat terakhir kita ketemu.
Aku harus menggunakan ini.
Mumpung aliran darahnya aku buat terbalik.
Dan dia tidak bisa menggunakan ilmu.
Aliran darahku terbalik.
Baik, Gusti.
Jadi kau adalah Selir Kedasi.
Iya, aku Selir Kedasi.
Kau kira kau sudah bisa membunuhku?
Ampun Gusti Prabu.
Kami berhasil membunuhnya.
Kenapa kalian membunuh?
Kenapa kalian tidak menang?
Menangkapnya hidup-hidup.
Bisa menjatuhkan hukuman untuk.
Kau masih bisa tetap hidup.
Mantra Suluk Amanjani.
Dengan mantra ini.
Kau tidak akan bisa membunuhku, Siliwangi.
Aku akan mengganggumu terus.
Sampai kau serahkan tahta Pajajaran kepada keturunanku.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kau akan menang
Aku
Aku
Kau
Aku
kau akan menang
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Kau
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
kau akan menang
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kau akan menang
kau akan menang
kau akan menang
Aku
Aku akan menangkapmu.
kau akan menang
Mampu membalaskan.
Siliwangi.
Apa ini?
Jagat Dewa.
Batara.
Ini bukanlah tempat biasa.
Ini sebuah pertanda.
Sesuatu yang besar akan terjadi.
Itu Raden kenapa didorong-dorong atuh?
Iya, Paman.
Paman, bener.
Paman, tunggu, aku tidak membunuhnya, Paman.
Sudah sangat jelas.
Kamu tidak bisa mengelak lagi.
Banyak saksi mata yang melihat kamu yang mencabut pedang itu.
Dari tubuh Adipati Arya.
Lebih baik kau diam.
Daripada aku bunuh kau.
sampai jumpa lagi